The Great Asia Africa yang berlokasi di kawasan Lembang, Kabupaten Bandung Barat ditutup sejak 19 Maret lalu.
Padahal wisata keluarga yang menyuguhkan miniatur tujuh keajaiban dunia ini.
Biasanya didatangi lebih dari 2 pengunjung di hari kerja dan 6.000 pengunjung pada akhir pekan.
Sejak Maret lalu, pihak pengelola The Great Asia Africa mengaku tidak mendapat pemasukan sama sekali akibat imbas wabah corona.
Kebijakan merumahkan karyawan juga terpaksa dilakukan agar tetap bisa bertahan di masa pandemi saat ini.
Kalau yang namanya ditutup pasti kan tidak ada pemasukan sama sekali ya.
Tapi kita berusaha untuk supaya tidak mem-PHK karyawan di sini.
Jadi kita memang meliburkan mereka semua, tapi kita tetap ada kebijaksanaan dari pimpinan.
Biasanya di hari biasa weekday itu sekitar.
2.000 pengunjung perharinya, kalau untuk weekend ya antara 5.000 sampai 6.000 pengunjung.
Kondisi serupa juga dialami Kebun Binatang Bandung atau Bandung Zoological Garden.
Saat ini, anggaran untuk pakan hewan kian menipis sebagai dampak dari tidak adanya pengunjung.
Dan hanya bisa bertahan selama 4 bulan ke depan.
Satwa tetap diberi pakan, karyawan tetap masuk.
Tapi separuh karyawan, karyawan harian.
Sudah dirumahkan.
Yang masuk hanya karyawan tetap.
Siasatnya untuk makanan hewan?
Ya, ada beberapa yang kita misalnya kurangi, misalnya dari jumlah.
Terus sweet dari daging sapi ke daging ayam itu juga ada.
Karena posisi daging sapi relatif lebih mahal daripada daging ayam.
Jadi kita kompensasi ke daging ayam.
Pihak pengelola berharap adanya bantuan dari pemerintah.
Untuk membantu satwa di Kebun Binatang Bandung.
Helmi Suranegara, Bandung, Jawa Barat.